Inilah kemajuan Kota Sampit, Kabupaten Kotawaringin Timur selama dua periode yang dipimpin oleh Supian Hadi.
Pesatnya kemajuan kota sejak dipimpin oleh Supian Hadi bersama Wakil Bupati Taufik Mukri.
Membuat warga bangga dengan pemerintah Kabupaten Kotawaringin Timur sejak 2010 hingga 2019.
Bahkan beberapa kali Kota Waringin Timur mendapatkan penghargaan.
Seperti Wahana Tata Negara 2017 dan menerima Piala Adipura 2018 tanggal 14 Januari 2019 lalu.
Sangat disayangkan Supian Hadi diduga menyalahgunakan wewenangnya sebagai Bupati Kota Waringin Timur.
Dengan cara menerbitkan izin usaha pertambangan ketiga perusahaan tambang.
Dari penerbitan izin tambang tersebut, diduga Supian Hadi juga menerima gratifikasi berupa uang tunai dan mobil mewah.
Negara diduga mengalami kerugian mencapai Rp5,8 triliun.
Dan 711 ribu dolar Amerika Serikat yang dihitung dari eksplorasi hasil pertambangan boksit.
Kerusakan lingkungan, dan kerugian kehutanan serta kegiatan pertambangan dari tiga perusahaan.
Yaitu PT FMA, PT BI, dan PT AIM.
Akibat ulahnya sejak tahun 2010 hingga 2012 tersebut.
Warga Sampit merasa kaget hingga kecewa dengan gaya kepemimpinan Bupati Kotawaringin Timur yang selama ini dinilai baik.